Surat edaran Kapolri berisikan 11 poin yang akan dijadikan pedoman bagi seluruh jajaran kepolisian.
Untuk melakukan penegakan hukum yang berasaskan restoratif justice.
Dalam menyelesaikan perkara yang berkaitan dengan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Agar tidak menimbulkan kontroversi di tengah masyarakat.
Sejumlah poin dalam pedoman ini seperti mengedepankan upaya preventif dan preemptif.
Melalui virtual police di media sosial untuk memberikan edukasi kepada masyarakat.
Terkait pelanggaran Undang-Undang ITE.
Lalu kemudian tersangka yang tidak ditahan jika sudah meminta maaf.
Sekaligus fokus pada keahlian penyidik dalam membedakan antara kritik.
Masukan, hoax, dan pencemaran nama baik menjadi poin inti dari 11 pedoman ini.
Berikutnya adalah hukum pidana merupakan upaya terakhir dalam penegakan kasus dari setiap perkara ITE.
Pengamat hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar menilai.
Langkah Kapolri menerbitkan surat edaran ini dengan menerapkan asas restoratif justice.
Adalah upaya yang baik dalam menghadirkan keadilan.
Namun di sisi lain perlu penerapan yang tegas dari seluruh jajaran kepolisian.
Terlebih kasus yang melibatkan pejabat publik agar tidak terjadi diskriminasi.
Seperti sejumlah kasus yang terjadi sebelum pedoman ini diterbitkan.
Intinya kalau menurut saya, cobalah.
Intinya SE itu adalah menerapkan kehati-hatian sebenarnya. Ya.
Prudential spirit sebenarnya, spirit kehati-hatian dalam menerapkan Undang-Undang ITE.
Agar tidak menyebabkan kerusuhan di masyarakat.
Tapi nampaknya hanya ditujukan konflik yang terjadi horizontal.
Orang melapor orang gitu, masyarakat melapor masyarakat sendiri.
Tapi kalau sudah masuk ke wilayah publik seperti 282 ayat 2, nah itu.
Yang tadi saya bilang menjadi naif gitu ketika menampilkan mana kritik, mana ujaran kebencian.
Kehadiran pedoman Kapolri ini juga belum memberikan rasa aman bagi masyarakat untuk berpendapat.
Pedoman ini dinilai tidak akan memberikan dampak signifikan jika revisi Undang-Undang ITE tidak segera dilakukan.
Mungkin di beberapa lapisan masyarakat dampaknya akan berbeda ya.
Kalau di warga biasa kayak gue gitu.
Mungkin kalau misalnya.
Ada peringatan seperti itu akan membuat gue lebih was-was daripada biasanya.
Karena sebelum ada ini pun, gue pun udah was-was sebenarnya.
Kayak, aduh, gue harus batasin segimana sih.
Tapi entah kita gimana kalau misalnya yang diingatkan adalah aktivis, organisasi, oposisi.
Yang kemudian tidak akan gentar gitu loh dengan adanya hal seperti ini.
Ini kan menunjukkan bahwa sebenarnya pedoman ini atau cyber police ini sifatnya membuatnya tidak.
Bukan sebuah kemajuan, tapi ya tetap stagnan.
Karena yang tadi gue bilang, di atas pedoman masih ada undang-undang yang masih dijadikan rujukan.
Yang masih karet, yang tidak menyelesaikan masalah menurut gue.
Meski revisi Undang-Undang ITE belum terwujud, 11 poin pedoman Polri ini memberikan sedikit harapan bagi masyarakat.
Untuk menghadirkan keadilan di tengah kasus yang kontroversial di muka publik.